Menolak penerimaan CPNS tahun 2018, ratusan tenaga honorer di Ciamis menggelar aksi bubuhkan cap darah dalam kain putih.
Pembatasan usia maksimal 35 tahun untuk peserta CPNS membuat 1.000 lebih tenaga honorer di Ciamis tidak bisa mengikuti tes.
Sekitar 200 orang tenaga honorer di Kabupaten Ciamis, Jawa Barat turun ke jalan Kamis siang.
Mereka menolak pelaksanaan rekrutmen CPNS yang digelar Kementerian Menpan RB tahun 2018 ini. Biar panjang. Udah.
Selain long march, ratusan tenaga honorer ini menggelar tanda tangan massal sebagai bentuk keprihatinan.
Mereka juga bubuhkan cap darah dalam kain putih sepanjang 100 meter.
Tenaga honorer menyayangkan regulasi pembatasan usia maksimal 35 tahun untuk peserta tes CPNS yang dibuka 18 September mendatang.
Tenaga honorer kategori 2 di Ciamis, hanya 72 orang saja yang bisa mengikuti tes CPNS. Oleh pemerintah. Bismillahirrahmanirrahim.
Orang dipastikan gagal mengikuti CPNS karena usia di atas 35 tahun.
Tuntutannya satu, bahwa kategori 2 Kabupaten Ciamis menolak adanya CPNS karena tidak berpihak ke kategori 2.
Dengan adanya penyekatan kategori 2 dengan usia 35 tahun ke atas ke bawah.
Tidak ada regulasi untuk kategori yang sudah pada tua.
Di Kabupaten Ciamis kategori yang semuanya 1.000.
Yang bisa ikut testing cuma 72 orang, itu juga belum tersekat dengan pendidikan.
Jadi semua honorer kategori 2 Kabupaten Ciamis menolak adanya CPNS.
Para tenaga honorer ini mengaku sudah mengabdi sebagai tenaga honorer guru, tenaga honorer kesehatan hingga teknik.
Selama 15 hingga 25 tahun lamanya.
Bahkan, upah yang diterima sangatlah minim, antara 100 hingga 250 ribu rupiah saja per bulannya.
Ada. Sejak tahun
Sampai saat ini Ibu belum diangkat jadi PNS?
Cuma diiming-imingan aja dari dulu.
Nggak ada itu.
Rencananya, kain berisi tanda tangan dan cap jempol darah akan disampaikan pada Presiden Joko Widodo.
Mereka juga berharap agar segera diangkat menjadi pegawai negeri sipil meski usianya tak muda lagi.
Deden Rahadian, Ciamis.